Kemudian hal lainnya juga kalau kita lihat adalah bahwa 5G ini juga mendorong smart city.
Jadi kalau sekarang ini kita bicara tentang ibu kota negara baru misalnya.
Itu otomatis betapapun juga 5G ini tidak bisa dilupakan untuk segera diadopsi di sana gitu ya.
Termasuk juga bagaimana kota-kota yang ada sekarang ini juga mereka mengoptimalkan.
Memaksimalkan nanti pemanfaatan 5G, apakah itu untuk ekonomi termasuk juga untuk layanan pemerintahan.
Kalau saya melihat bahwa kita jangan hanya jadi pasar dari teknologi.
Tapi kita bagaimana kita memanfaatkan teknologi ini untuk dapat mengembangkan ekonomi digital Indonesia.
Mengembangkan, makin mensejahterakan masyarakat Indonesia gitu ya.